Paling senang memasak loh, Sam.
Tapi saya itu sibuk banget, busy.
Jadi saya hari ini ada arisan, besok saya ada meeting.
Jadi saya nggak ada waktu gimana ya?
Kalau masalah itu gampang diatur. No problem.
Iya. Kalau begitu saya permisi dulu ya. Gaul.
Kita bekerja.
Jadi ayah harus bayar uang dengan potongan.
Kenapa ayah
Mau, kan yang berhutang di kantor bukan ayah.
Tapi pinjaman itu kan atas nama ayah, Bu.
Otomatis setiap bulan ya.
Gaji ayah dipotong.
Kadang-kadang ayah terlalu baik sih sama orang.
Terus kalau orang itu nggak mau bayar?
Kan kita yang kena ya.
Kita berpikiran positif.
Kita doakan aja.
Semoga dia punya kemampuan untuk bisa mengembalikan uang ayah.
Terus sekarang ayah jadi bakalan sering lembur dong di kantor.
Aku gak mau nyusahin mereka.
aku mau cari dia
Aku mau cari duit sendiri.
Untuk beli rollerblade yang baru.
Ya ampun ya.

Datang di.

Walah, saya itu paling senang.
Tapi saya itu sibuk.
Banget, busy. Jadi saya
Ada arisan.
Besok saya ada meeting.
Jadi saya nggak ada waktu gimana ya?
Kalau masalah itu gampang diatur.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Bentar dong.
Kita foto dulu, kita harus selfie dulu ya.
Ini siapa? Tolong kenalkan saya.
Selfie? Iya. Foto maksudnya.
Iya.
Saya kan harus update status. Foto dulu ya.
Sep, ini kameranya di sini. Gimana? Di sini. Oh, di sini.
Kamu ngapain di situ?
Anak perawan, ih.
Raya, kamu itu ya bukannya bantuin ibu nungguin pai di dapur.
Malah kamu naik-naik genteng segala.
Lupa Raya lagi manggang pai ibu. Maaf.
Kamu tuh gimana sih?
Iya, maksudnya keselnya sama Raya.
Jadi ibu yang kena.
Ih, lagian Raya.
Ya, adek kamu aja nih yang cowok gak gitu-gitu banget.
Udah, turun sekarang.
Ayo cepetan turun.
Eh, tunggu deh.
Ini gimana cara turunnya ya?
Ih, kamu tuh gimana sih?
Kok tiba-tiba tinggi banget sih?
Bentar, bentar ya.
Raya turun, Raya turun. Kak. Raya.
Ayo ambil tongkat.
Callingan dadakan nih.
Hmm? Ada yang bisa Om Jin kabum kan?
Itu Karaya di atas tuh.
Aneh aja.
eh bu temen temen reka rasa saya
Semua arisan.
dia itu siap
Ini Pak.
Usah terburu-buru. Kita santai saja dulu.
Loh, tapi handsome-nya Mommy.
Maksud saya Bogi, itu sebentar lagi mau datang.
Dia itu suka lapar kalau pulang.
Kalau sama Chef John tidak usah khawatir.
Dalam 1 menit, masakan langsung selesai.
Hebat banget ya.
Bisa langsung jadi gitu makanannya? Iya.
Dalam 1 menit.
Don't worry, be happy.
Ya udah, kalau gitu kita santai dulu ya.
Sebelum kita belajar masak memasak.
Kita adaptasi dulu ya.
Kalau tidak bobok.
Ipi.
Oh, selamatin.
Selamat ya, Tante.
Maksud aku bukan begitu.
Itu. Terus siapa?
Tindakan wanita ini.
Saatnya Chef John beraksi.
Ini siapa nih?
Ini pasti yang mau ceritain nih.
Makanannya udah mateng belum?
Baru saja mau dimulai.
Tapi Bobby udah lapar banget nih, Chef.
Kalau gitu kita masak yuk.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Biar chef saja yang masak.
Kamu tunggu sini saja ya.
Tapi Bogi pengen masak, Chef.
Eh, kalau aku bilang tidak, tidak.
Mudeng aja dah.
Kasian deh yang disuruh buat kue lagi.
Layangan lagi.
Ngajak.
Ih, emang enak kamu.
Boleh ikutan nggak, Bos?
Udah ribuan tahun.
Gak ikutan bercanda.
Boleh ya, Bos?
semuanya sudah disiapkan
Cik.